Didampingi para relawan, terpidana kasus korupsi Hambalang Anas Urbaningrum mendatangi
Balai Pemasyarakatan Bapas Kelas 1 Bandung, Senin siang. Kedatangan mantan Ketua Umum
Partai Demokrat tersebut untuk mengambil surat pengakhiran cuti menjelang bebas CMB.
Surat pengakhiran CMB itu didapatkan Anas usai pria berusia 54 tahun tersebut rampung.
Menjalani seluruh masa bimbingan selama 3 bulan terakhir, terhitung sejak keluar dari
Lembaga Pemasyarakatan Sukamiskin Bandung pada April lalu. Dengan terbitnya surat tersebut, maka
Mantan Ketua Umum Partai Demokrat tersebut telah resmi berstatus bebas murni dari lembaga.
Tipikor Sukamiskin, Bandung. Pada hari ini, tanggal 9 Juli 2023, Pak Anas mengambil surat pengakhiran cuti menjelang tuntas.
surat pengakhiran cuti menjelang bebas
Tapi karena kemarin hari Minggu, maka pemberian.
Usai resmi berstatus bebas murni, Anas Urbaningrum memastikan dirinya akan kembali berkecimpung di
Dunia politik. Bahkan Anas mengaku akan mengunjungi sejumlah kerabat dan sahabatnya di dunia politik.
Namun Anas enggan berkomentar terkait kemungkinan kembali bertemu Susilo Bambang Yudhoyono.
Nunggu mimpi dulu. Udah ada itu Pak, udah ada kontakan. Kenapa?
Prinsipnya saya akan melakukan insya Allah hal-hal yang baik dan hal-hal yang lebih baik dalam konteks pribadi maupun dalam konteks kepentingan publik.
Seperti diketahui sebelumnya, Anas Urbaningrum terjerat kasus korupsi pembangunan Wisma Atlet Hambalang pada

Anas dinyatakan bersalah dan divonis hukuman penjara selama 8 tahun serta denda sebesar 300 juta rupiah.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.